Kepolisian membekuk sejumlah kawanan pemakai dan pengedar narkoba jenis sabu di kawasan Jakarta, Tangerang, dan juga Jawa Barat.
Ya, berbagai modus pengedaran dilakukan untuk mengelabuhi petugas.
Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya berhasil menewaskan dua pengedar sabu-sabu dan membekuk empat rekannya.
Mereka ditangkap di Jalan Tol Cibubur, Jakarta Timur dan di salah satu hotel di Tangerang, Banten.
Dua dari mereka adalah warga Taiwan.
Saat dibekuk, dua dari enam pelaku sempat melawan dengan dongkrak.
Petugas akhirnya menembak keduanya hingga tewas.
Para pelaku memanfaatkan warga lokal untuk menjadi kurir dan memasarkannya di Jakarta dan Bogor.
Barang bukti berupa 14 kg sabu dan 1 kg ketamin atau bahan pembungkus ekstasi.
Polresta Kota Tasikmalaya, Jawa Barat menangkap 19 pengedar dan pemakai narkoba selama operasi 2 bulan.
Salah satu yang ditangkap sudah berusia.

Polisi juga menyita ganja seberat 3 ons lebih, sabu-sabu 67 gram, serta 29 butir pil benzo.
Modus pelaku dalam transaksi terbilang rapi dengan hanya mengandalkan komunikasi tanpa bertatap muka langsung.
Setelah melakukan transfer, barang haram disimpan di tempat yang sudah disepakati.
Masih dari Jawa Barat, Satuan Reserse Narkoba Polres Bandung.
Membekuk tiga pengedar narkotika jenis sabu di Kabupaten Bandung.
Dan menyita barang bukti berupa
Gram sabu senilai Rp150 juta.
Modus peredaran yang dilakukan para tersangka.
Yakni memasukkan sabu ke dalam kemasan permen sebelum diedarkan.
Para tersangka mengedarkan sabu dengan menggunakan sistem tempel dan akan dijemput oleh pembelinya.
Per paketnya dijual dengan harga 1,5 juta hingga 3 juta rupiah.
Para tersangka akan mendapat upah sebesar 50 hingga 100 ribu rupiah.